Isak tangis keluarga ini pecah saat petugas Pengadilan Negeri Demak, Jawa Tengah.
Dan tim jurusita mengeluarkan barang-barang milik tergugat Ahmadi.
Sejumlah polan dari Polres Demak yang menjaga proses eksekusi.
Berusaha menenangkan anak-anak dan ibu-ibu yang menangis histeris.
Adapun sejumlah anggota keluarga lain hanya bisa pasrah.
Melihat rumah warisan orang tua mereka dieksekusi.
Rumah dan tanah tersebut milik 6 bersaudara ahli waris.
Penyitaan dilakukan karena salah satu ahli waris berutang ke bank swasta di Kudus.
Menurut kerabat tergugat, eksekusi tanah dan rumah seluas 999 meter persegi itu tidak adil.
Karena masih diproses oleh pengadilan.
Selain itu, sisa utang ke bank 250 juta rupiah dari 400 juta rupiah.
Dinilai terlalu kecil dibanding nilai tanah dan bangunan yang mencapai 2 miliar rupiah.
Pemilik rumah ya istilahnya ya minta pertimbangan lah untuk mengajukan gugatan kembali. Ya mungkin Allah memberikan ridhonya, mungkin hakul.

Utang bank berapa, Pak, dan dilelang berapa?
Yang jelas itu tidak sesuai dengan nilai jual.
Kalau nilai jual tanah segini itu plus bangunan ya di atas 2 miliar.
Ini kan tidak sebanding dengan nilai.
Sementara itu, pihak Pengadilan Negeri Demak menyatakan.
Hanya melaksanakan eksekusi pihak penggugat sebagai pemenang lelang.
Penggugat mendapatkan hak atas rumah dan tanah tersebut setelah membeli melalui proses lelang.
Senilai 501 juta rupiah.
Ya monggo silahkan keberatan diajukan sesuai dengan jalurnya.
Ngajuin perlawanan ke pengadilan, monggo kita terbuka.
Tapi jangan menghambat dari pelaksanaan eksekusi ini.
Kalau memang dia nanti dalam gugatan perlawanannya menang.
Minta eksekusi lagi, saya ambil alih lagi, saya kembalikan lagi. Gampang sebenarnya. Dari hasil
Pak nilainya ini, Pak? 501 juta. 500.
Dari pemilik rumah informasinya katanya belum diberitahu lebih lanjut, Pak, untuk dari lelang ini, Pak. Itu.
Belum diberitahu lebih lanjut terkait dari hasil lelangnya, Pak.
Kalau lelang mesti sudah harus mesti ada pemberitahuan.
Lelang ini dari kantor lelang, Mas?
Jadi prosedurnya dia mesti ada pemberitahuan.
Cuma dia tidak mau tahu.
Meski sempat diwarnai isak tangis dengan pengawalan anggota kepolisian.
Kodim Demak, dan Linmas, proses eksekusi rumah dan tanah ini berlangsung aman.